Sabar, sabar. Insya Allah kapan-kapan juga pasti kembalilah.
Sekarang putra putri Bapak sendiri sudah menikah, sudah berkeluarga?
Ya, agak mending sedikit membaik, Pak.
Pasca dijualnya sawah Bapak itu sekarang kerja
Kerjaan saya serabutan, Pak.
Kadang-kadang ada yang nyuruh nurunin batu.
Apa aja, Pak, sama yang penting menghasilkan.
Agar supaya keluarga bisa makan, Pak.
Berarti untuk bertani sudah tidak bisa lagi, Pak?
Tidak bisa, Pak, karena sudah dijual, Pak, kebun sama sawahnya.
Ya, harapannya mohon banget kepada terhormat Bapak Kapolri.
Tolong dibantu agar supaya masalah saya cepat tuntas.
Agar hak hak saya bisa kembali lagi, Pak.
Agar supaya saya bisa punya kebun lagi.
Punya sawah lagi gitu, Pak.
Berarti intinya Bapak minta uang Bapak dikembalikan?
Iya, saya minta uang dikembalikan saja, Pak.
Tidak yang lain-lainnya Pak saya.
Total uang yang Bapak setorkan dan ingin dikembalikan seberapa besar sih Pak itu Pak?
Totalnya semuanya 598 juta, Pak. Ada lagi?
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.